Berbagai macam cara dilakukan masyarakat untuk turut merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77.
Sekaligus menyambut Asian Games 2000.
Dan salah satunya seperti yang dilakukan komunitas penerbang drone racing.
Yang mengadakan kompetisi balap drone di Season City, Jakarta Barat, Sabtu siang.
Komunitas penerbang drone yang tergabung dalam Dronian Indonesia.
Menggelar serangkaian kompetisi drone untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan dan menyambut Asian Games.
Diadakan pameran drone, kompetisi foto drone, dan workshop mengenai drone.
Pihak panitia mengaku acara semacam ini menjadi ajang untuk memasyarakatkan drone racing.
Acara ini diselenggarakan untuk menjadi wadah bagi pilot drone racing amatir mendapatkan pengalaman bertanding.
Kalau nggak dimulai dari sekarang, kapan lagi?
Iya kan, berawal dari kompetisi kecil.
Nanti kita akan bikin lagi di luar.
Untuk supaya potensi-potensi yang belum tergali ini bisa muncul ke permukaan.
Dengan adanya event-event seperti ini.
Jadi kita mau munculkan nih pilot-pilot yang berprestasi yang selama ini masih main di lapangan.
Kita angkat ke permukaan.
Jadi akan siap, pada waktunya akan bisa siap.
Penerbang drone turut serta dalam Whoop Race yang memperebutkan total hadiah sebesar 1 juta rupiah.
Turut berlaga dalam kompetisi ini, salah satu penerbang drone racing muda potensial, Ezra Nafi Al-Rasyah, yang baru berumur 11 tahun.
Ezra mengutarakan keinginannya untuk menjadi pilot profesional.
Mungkin udah sekitar 8 kali.
Sebenarnya sih tadinya cuma pengen main-main doang sih.
Tapi ya lama-lama juga lumayan serius juga.
Mungkin nanti bakal ada di Singapura.
Ya, ada ikut.
Drone racing rencananya akan dipertandingkan di Pekan Olahraga Nasional pada 2000.
Diego Basro, Jakarta.